Hari ini pemerintah resmi mengumumkan kenaikan tarif cukai hasil tembakau dan pajak pertambahan nilai harga tembakau untuk tahun 2017.
Tentunya hal ini memastikan kenaikan harga rokok tidak akan sebombastis seperti yang selama ini menimbulkan pro kontra di masyarakat.
Dan kami memiliki grafik, kita akan lihat bersama.
Bagaimana grafik, yes, ini dia. Kita lihat ini adalah akan berlaku mulai 1 Januari 2017 ya, bukan Oktober ya.
Artinya ini akan ada potensi masuk ke kas negara, ke penerimaan negara, karena cukai tembakau juga salah satu yang signifikan masuk ya.
Sehingga pemerintah suka agak bingung tuh kalau misalnya cukai tembakau mau diapain gitu karena sumber pendanaan gitu.
Jadi bagi Anda yang merokok, coba dikalikan saat ini berapa harga rokok. Jadi connect 12.
Dari 20 ribu misalnya harganya akan naiklah sekitar.
Ribuan, 23 ribu ya, nggak mahal.
Selanjutnya, baik, jadi siap-siapkan kantong.